Krisna, tunggu. Nadia, bagaimana pabrik bisa berjalan dengan baik?
Kalau kamu tidak berusaha untuk memeriksanya. Nanti aja kalau saya ada waktu. Cepat atau lambat hasil pemeriksaan akan segera keluar. Dan mereka akan mengetahui kalau saya sedang mengandung. Saya
Segera pergi sebelum mereka mengetahuinya. Saskia, kamu mau ke mana, Nak? Saya mau ke kamar kecil, Bu. Oh ya, Des. Kalau ada yang nyariin saya, bilang saya sedang sibuk. Dan jangan lupa juga, tolong carikan
Kalau ada hal penting lagi, kamu telepon saya ya.
Apa ibu melihat seorang anak cantik?
Pakai baju rumah sakit lewat di sini.
Maaf, Bu, saya nggak ngeliatnya tadi.
Mama ngapain di sini?
Saskia, siapa lagi?
Dia tuh nggak ada di kamarnya.
Ke mana perginya, Ma?
Mama juga nggak tahu, Nak.
Siapa tahu dia jalan-jalan di luar atau.
Kamu harus cari dia cepat.
Kondisinya masih lemah.
Mama takut terjadi apa-apa sama dia.
Kamu harus cari dia ya.
Saya cari dia.
Mau ngaborsi anak ya?
Apa lihat?
Atau lu akan gue.
Pak, tolong lepasi perempuan itu.
Kamu bisa bawa dia.
Terima kasih, Pak.
berani lu buka gue aja
Gue ya.
lu akan bayar semua aja

hanya ada aja yang bayar atau saya lebih besar lagi
Jangan coba-coba cari Saskia lagi.
Kamu akan saya bikin menyesal seumur hidup kamu.
Kamu tenang aja.
Dia nggak akan nyariin kamu lagi.
Kenapa dia, nak?
Tadi dia dikejar-kejar oleh seorang wanita yang luka bakar di wajahnya.
Kok dia bisa keluar kamar sih, Bah?
Mama juga nggak tahu, Mam.
Tadi tuh mama lagi asik zikir.
Terus Mama tertidur di sofa.
Itu tiba-tiba Mama terbangun dan melihat dia udah nggak ada di sini.
Sepertinya dia mau lari dari sini, Ma.
Sebaiknya kita harus telepon ibunya Saskia.
Kita harus memberitahu hal ini.
Kita kan nggak tahu nomor teleponnya.
Mama yakin pasti Saskia mau memberitahu, Nak.
Jadi ibu benar-benar mau pergi ke Jakarta?
Karena itu ibu butuh sekali alamatnya Nak Aditya.
Ibu ingin sekali ketemu sama Saskia.
Paling tidak Ibu ingin tahu bagaimana keadaannya.
Tapi masalahnya Aditya tidak berada di Jakarta, Bu.
Maksudnya, jadi Aditya ada di mana?
Menurut orang tuanya, Aditya sama sekali belum pernah pulang ke rumahnya.

Waktu.
Waktu itu saya pernah bicara sama orang tuanya.
Orang tuanya bilang, Nak Aditya pulang ke rumah.
Ibu, Aditya belum pernah sama sekali menghubungi saya.
Kalau memang Aditya pulang ke rumahnya, paling enggak dia akan memberikan saya kabar.
Masalahnya kalau Aditya sendiri nggak pulang ke rumahnya.
Apa mungkin Saskia ada di rumah Aditya?
Tapi Saskia pernah minta alamatnya Aditya ke Nak Yudi kan?
Kalau begitu, paling tidak Saskia pernah ke rumahnya Nak Aditya.
Saya akan datang ke sana, siapa tahu dapat petunjuk.
Oke, kalau begitu sebentar ya Bu, saya tuliskan dulu alamatnya.
Aditya, kenapa kakek harus berobat ke Jakarta?
Apa tidak bisa di sini saja?
Kakek, selain karena fasilitas dan peralatan rumah sakit di Jakarta lebih canggih,
Juga saya merasakan bahwa saya akan menemukan sesuatu mengenai masa lalu saya.
Kenapa kamu tidak ke rumah sakit yang di desa saja?
Kan kamu juga bisa menemukan jati diri kamu di situ.
Kakek, fasilitasnya di sini itu kan nggak sebagus di Jakarta.
Nadia, kakek tidak suka Jakarta. Terlalu ramai, macet, banyak polusi lagi.
Iya, tapi di rumah sakitnya kan enggak.
Sekarang lebih baik kakek ikutin aja apa yang dibilang sama dokter Aditya.
Ya sudah, baiklah.
Mbak Nadia, barusan manajer pabrik telepon.
Katanya Mbak Nadia belum datang juga ke pabrik untuk memeriksa barang-barang di sana.
Dan para pekerja di pabrik pengen bicara sama Nadia.
Kalau aku ada waktu, aku pasti ke sana.
Bagaimana pabrik bisa berjalan dengan baik kalau kamu tidak berusaha untuk memeriksanya?
Nanti aja kalau saya ada waktu.
Ya udah sekarang aja.
Takut kenapa,
Saya takut kalau nanti Roger dan
Anak buahnya datang lagi.
Kamu adalah perempuan pemberani.
Lebih baik kita mati dengan cara yang terhormat.
Daripada kita harus hidup sebagai seorang pengecut.
Kang, maafkan kesalahan saya ya, Kang.
Saya meninggalkan Akang sendirian di rumah.
Jangan khawatirkan Akang, Fatimah.
Insya Allah Akang akan baik-baik saja.
Saya sudah bawa pesangon juga.
Mudah-mudahan cukup sampai pulang nanti, Kang.
Kamu pasti akan membutuhkannya.
Terima kasih kamu.
Ibu datang juga.
Ibu kecewa sama saya.
Saya ke sini tidak untuk melepas kamu.
Dan saya ke sini tidak untuk menjaga Abdullah.
Kalau Bu Ajis tidak mau menjaga saya.
Antar Fatimah ke terminal.
Temani sampai dapat bus.
Itu juga tidak bisa.